Bolanya mana? Kan tadi aku nyuruh.
Lama banget sih. Dengerin dulu, dengerin dulu.
Ke Haikal. Nah.
Pas nangkep Haikal nendang lagi jauh.
Gimana? Ya udah kalau kayak gitu kita ambil aja sih susahnya. Iya ya. Udah ambil. Kalau udah sana sana. Maaf Ustazah, kan saya kan niatin.
Nolongin ustazah tadi. Udahlah Ustaz, tapi nggak gitu.
Juga. Kasihan loh Ustadz, ntar kalau cuci.
Pada kotor.
Terus positif mesti cuci lagi. Ya udah, Ustadz tolong beresin lagi ya. Saya.
Permisi. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Ya.
Omelin.
Girang. Hah? Gak, kabur. Aduh, aduh, aduh, aduh. Ulala.
Udah nggak ada ya? Kamu tuh.
Kalau jadi orang.
Banget. Ngapain sih?
Kamu di sini ah?
Ada kamu udah tahu disuruh.
Belajar sama Ustadz Musa.
Malah main bola.
Badan aku lagi. Itu namanya.
DL. Bodoh amat. Aduh, satu bikin kita kaget.
Di perpustakaan bikin kegaduhan.
Bercanda seperti ini.
Dan lihat tuh berantakan.
Kalian tahu perpustakaan itu tempat apa?
Sekarang buku-bukunya berantakan.
Kalian tahu buku itu sumber apa?
Terus kenapa malah jadi main-main seperti ini?
Sekarang Ustazah nggak mau tahu.
Kal, kamu jadi orang itu.
Jahil banget sih ya.
Udah nendang bola sembarangan.
Mahal tuh bolanya.
Terus masalah gitu.
Masalah banget lah bola aku.
Udah, nih bolanya nih. Udah, ayo kita main bola.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Katanya ada kapten futsal Konanta FC ya.
Tapi kaptennya tuh cemen banget.
Dibilang sih jago, padahal enggak.
Depan dari H.
Belakangnya dari.
L. Bannya dari H.
Belakangnya dari L.
Kalian mau tanding bola?
Oh, tidak bisa.
Karena Kapten Kunanta FC yang jago.
Super super jago banget.
Lagi belajar untuk ujian.
Emang kalian yang mau ganti rugi?
Sebagai kapten Kunanta FC.
Aku nggak takut sama kalian bertiga.
Yaudah yuk, mending kita tanding aja.
Kalian yakinin bertiga deh.
Yakin nih, sekali lagi nih, serius nih.
Mister mau ke mana ini?
Aku mau antar ini ke ruang guru.
Kok sendirian aja, Mister?
Emang Pak D positif sama Pak Srikiti ke mana?
Pak Srikiti ke gerbang.
Positi masak di dapur.
Pade ke tololet.
Ini sebenarnya Ustadz aku bingung banget.
Bingung kenapa, Mister?
Iya, saya berpikir.
Mencari ibu saya.
Atau bikin paspor baru biar bisa balik ke Rusia.
Gimana kalau Mister sholat istikharah?
Jadi sholat istikharah itu kita lakukan apabila kita itu kebingungan dalam memilih beberapa pilihan.
Ataupun sholat istikharah itu juga bisa kita gunakan untuk memantapkan hati kita.
Untuk memilih satu pilihan yang tepat lewat petunjuk Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kapan saya boleh melakukannya?
Sholat istikharah itu untuk batasan waktu pelaksanaannya tidak terbatas, Mister.
Cuman alangkah lebih bagusnya apabila sholat istikharah itu dilakukan di jam sepertiga malam.
Bersamaan dengan sholat tahajud sekitar jam 2 atau jam 3 malam.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Bocah ngapa ya? Bocah ngapa?
Ya, lah bocah ngapa ya bertiga?
Dalam menerima kekalahan aja.
Enggak. Ngapain ribet?
Satu kalah tiga.
Aku senang senyum dulu.
Orang yang jago.
ya apa asaa
Kebelet kencing.
Tunggu, tunggu sebentar. Kabur! Kabur!
Ustadz Musa.
Tolong ya jemuran pakaiannya diberesin dulu.
Iya, tenang saja. Lagi saya beresin lagi nih. Ribetnya ya Allah.
Strawberry, mangga, apel. Males ah.
Bacaanku itu yang ini loh kawan-kawan, dengarkan ya.
Menurut bahasa berarti memasukkan sesuatu ke dalam sesuatu.
Sedangkan menurut istilah tajwid.
Idgham ialah memasukkan huruf yang sukun ke dalam huruf yang berharokat.
Pasti kau paham kan?
Aduh, aduh, Ayu, bangun dong.
Dia tidur kok.
Kalau kamu gak tidur, kok mukanya ditutupin?